Terima kasih Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Ratusan warga dan pedagang ikan bakar Minggu siang tumpah ruah mengikuti festival ikan bakar bersih di Banyuwangi.
Aneka ikan unggulan seperti kerapu, cakalang, tuna hingga baramundi tersajikan dalam festival ini.
Selain meningkatkan harga jual, festival juga mendorong penjual agar menyajikan makanan ikan yang bersih dan sehat.
Ratusan warga dan nelayan di Banyuwangi tumpah ruah di sepanjang jalan Pelabuhan Minapolitan, Muncar Banyuwangi, Minggu siang.
Mereka berkumpul untuk mengikuti festival ikan bakar bertajuk Fish Market.
Dengan menggunakan batu bata untuk tungku dan arang untuk perapian, mereka berlomba menyajikan ikan bakar beragam jenis.
Seperti kerapu, cakalang, tuna, baronang, hingga baramundi.
Masing-masing peserta harus menyajikan ikan secara bersih dan hasil bakaran yang bagus, baik yang menggunakan bumbu maupun tidak.
Sementara ikan yang dibakar merupakan ikan segar tangkapan mereka dari perairan Laut Muncar.
Meski sudah terbiasa berjualan ikan bakar, namun sejumlah pedagang kesulitan dalam penyajian secara bersih dan higienis.
Sesuai arahan panitia festival.
Persiapannya ya mencari ikan. Berapa ikan yang disediakan, Bu? 6 kilo. Ikan jenis apa aja, Bu? Ikan jenis menganti sama ikan mutia.
Sementara itu, festival ini sengaja digelar pemerintah Kabupaten Banyuwangi untuk meningkatkan harga jual ikan bakar asap khas Muncar.
Serta memperbaiki pola penyajian yang selama ini dikenal masih kumuh dan tidak rapi.
Mendorong masyarakat supaya lebih higienis dalam menyiapkan ikan.
Jadi ini sebenarnya mendorong kebanggaan rakyat untuk mengkonsumsi ikan.
Yang kedua, mendorong masyarakat sekitar untuk semakin bersih dalam menyajikan ikan.
Dengan festival ini, Pemkab Banyuwangi sekaligus memperkenalkan Muncar sebagai sentral kuliner olahan ikan laut nasional di Banyuwangi.